Maha, begitu ia biasa disapa, menjadi satu dari 7 perempuan di Asia yang menerima penghargaan ini. I knew that Martinus I'm also proud as one of the three.
Total, ada 48 perempuan dari Asia, Eropa, Afrika, Amerika, dan Oseania yang memenangkan Women Champions of Snakebites tahun ini. My country to reduce the challenge 2 to 3 years. As a young women snakebite education
Pemenang penghargaan ini berasal dari berbagai latar belakang.
Antara lain, pecinta binatang, peneliti, dokter, sampai pegiat komunitas yang mendedikasikan diri untuk menyelamatkan korban gigitan ular.
Salah satu penyelamatan yang dinilai tim panel adalah upaya Maha menyelamatkan nyawa bocah 12 tahun asal Kabupaten Lembata, Nusa Tenggara Timur pada Januari
Bocah bernama Marianus itu digigit ular bandotan puspa saat mengembalakan sapi.
Ular ini termasuk langka dan sangat berbisa.
Celakanya, tidak ada antibisa yang tersedia di Indonesia untuk gigitan ular dengan nama latin Daboia siamensis ini.
She does that all on her own, at her own expense. And we
Really want her to get through this campaign, which is rolled out.
Globally to get finally the attention and the recognition she deserves.
Also support from her government to support her in her work on snakebite.
Maha mendapatkan informasi kejadian yang menimpa Marianus dari seorang dokter yang bertugas di Lembata.
Maha tahu, anti bisa ular ini hanya ada di Thailand. Ada belang bentol-bentol tidak, Aldo?
Ia mengaku tidak memiliki uang untuk akomodasi mengambil anti bisa ke negeri Gajah Putih itu.
Padahal ia harus berkejaran dengan waktu karena kondisi Marianus sudah pendarahan, sesak nafas, dan kesadarannya mulai menurun.
Maha akhirnya bisa berangkat ke Thailand dan ke Lembata setelah dibantu teman-temannya.
Nyawa Marianus akhirnya bisa diselamatkan.
Maha mengatakan ada korban yang bisa ia selamatkan, namun tidak sedikit pula yang tidak tertolong nyawanya karena terlambat mendapatkan penanganan.
Begitu banyak hal yang bahagia ada, tapi sisi

Tapi yang membuat saya bahagia di tengah semua perjuangan yang tidak mudah itu, salah satunya yang divideokan oleh WHO ini dalam cerita tentang Lebata, adalah banyak nyawa yang terselamatkan.
Meskipun itu kalau di kondisi normal kemungkinan dia meninggal.
Maha menyebutkan pada 2019.
Ia mencatat ada lebih dari 500 orang yang digigit ular berbisa dan 54 di antaranya meninggal dunia.
Di Indonesia sendiri ada 76 jenis ular berbisa.
Celakanya, hanya ada tiga jenis anti bisa yang diproduksi.
Ia mengungkapkan konflik manusia dan ular terus meningkat tiap tahunnya. I'm also proud as one of the three members my
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.